Tapi ini keadaan sangat sulit, Mbak.
Dia berada di atas ketinggian dan siap menjatuhkan diri.
Iya, Pak, saya tahu. Tapi ini satu-satunya cara untuk mencegahnya.
Baiklah, akan saya coba.
Iya Pak, makasih.
Habis, harap tenang. Ada yang ingin bicara dengan
Aku ingin menjenguk dia.
Sudah berhari-hari aku gak bisa jenguk anakku.
Di penjara itu.
Dan ibu takut.
Paru-parumu kambuh.
Dadaku sakit sekali.
Sudah lama batukku nggak kambuh.
semoga gara gara ibu
Ibu.
Gak mau ngeluarin aku dari sini.
Katanya ibu penuh kasih sayang.
Apa yang terjadi denganmu, Bu?
Kenapa berapa hari ini?
Ibu gak ngejenguk aku.
apa yang terjadi denganmu bu
Ini ada surat dari ibumu.
Ibu saya ada di sini, Pak.
Surat itu dititipkan di tetanggamu.
Kemarin tetanggamu ke sini.
Pak, ini pasti ibu saya sakit serius, Pak.
Lo gak mungkin nih sampai gak ngejenguk saya kayak begini.
Kata tetanggamu sakit liver.
Pak, saya boleh kuliah sebentar nggak, Pak?
Saya pengen ngejenguk ibu saya, Pak.
Sebentar aja, Pak.
Saya tahu banget watak ibu saya, Pak.
Kalau dia nggak sakit serius,
Dia nggak mungkin sampai nggak ngejenguk saya ke sini, Pak.
Mana ada tahanan jenguk orang sakit.
Emang penjara punyaku?
Bikin aturan seenaknya saja.

ibu saya sakit serius pak
Jadi selama ini ibu sakit liver?
Tapi kenapa ibu nggak pernah bicara?
Lindungilah ibuku ya Allah.
Berikan ibu kesehatan.
Berikan aku kesempatan untuk bertemu ibu, ya Allah.
Selama ini sudah banyak dosaku kepada ibu.
Ini memang semua salahku.
Dari awal ini memang semua salahku.
Kenapa dari awal aku tidak pernah mau tahu tentang penderitaan ibu?
Kenapa baru ketika ibu sakaratul maut?
Aku baru tahu tentang penyakit ibu.
Sekarang ibu sudah meninggal, aku mau minta maaf kepada siapa?
Aku tidak tahu.
Ibu meninggal dalam keadaan memaafkanku.
Atau malah dalam keadaan melaknatku.
Aku harus hati-hati bicara.
Salah sedikit, aku bisa membuat Hafiz bunuh diri saat ini juga.
Hafiz, kalau kamu mau dimaafkan sama ibumu, jadilah cahayanya di hari kiamat.
Jadilah seperti yang dia pingin.
Bukankah kamu dikasih nama Hafiz supaya kamu menjadi penghafal Al-Quran?
Sebab penghafal.
Quran, mereka.
Selalu menjadi cahaya buat orang tuanya di hari kiamat.
Kalau kamu mau dimaafin sama mama kamu.
Aku cuma mau menyusul ibuku.
Aku tidak mau melakukan itu.
Karena kepada semua orang yang mengenalku.
Karena sekarang aku akan menyusul ibuku.
Hafiz, Hafiz jangan matiin teleponnya.
Tidak bisa membiarkan dia bunuh diri tanpa melakukan apa-apa.
aku tidak mau mencoba
Selamat siang pemirsa.
Saat ini kami berada di Tiang Sutet, Menara.
Tempat di mana narapidana bernama Hafiz.
Sedang melakukan percobaan.
Diri. Di sini tim SAR kepolisian sedang melakukan upaya penyelamatan.
Mas, tolong hubungin aku dengan kantor polisi.
Baik, Mbak, saya coba.
Saya Fitri Natasha dari Damai FM.
Bisa sambungkan saya dengan tim SAR yang ada di lapangan?
Tapi ini keadaan sangat sulit, Mbak.
Dia berada di atas ketinggian dan siap menjatuhkan diri.
Iya, iya, Pak, saya tahu.
Tapi ini satu-satunya cara untuk mencegahnya.
Baiklah, akan saya coba.
Iya, Pak.
Kasih.
Saudara.
saya sudah berbicara dengan mereka

saya sudah berbicara dengan mereka
saya sudah berbicara dengan mereka
Anda.

Thank
Jangan coba-coba memaksaku.
Tenang, tenang. Tenang, Saudara Hafiz.
Saya tidak akan melakukan apa pun.
Ada yang mau bicara.
Alhamdulillah kita tersambungkan lagi.
Hafiz, kamu harus dengerin aku.
Jangan coba-coba mencegah aku untuk menyusul ibuku.

Cepat katakan sekarang.
Aku sudah tidak sabar untuk menyusul ibuku.
Hati-hati, Pak. Pelan-pelan. Ayo, ayo.